Ya, kita awali After 10 kali ini dari Tangerang. Jaksa penuntut umum akan membacakan tuntutan pelaku yang turut serta memperkosa pembunuh EF.
Sebelumnya, pada sidang Rabu lalu tersangka Arifin menyatakan terdakwa RAL bukanlah pelaku yang turut serta memperkosa dan membunuh EF.
Dalam sidang kedua pada Rabu lalu terungkap adanya sosok pria bertompel bernama Dimas.
Dari kesaksian tersangka Rahmat Arifin, pelaku ketiga yang ikut terlibat memperkosa dan membunuh EF adalah pria bertompel tersebut, bukan terdakwa RAL.
Sosok Dimas diminta oleh kuasa hukum untuk dicari dan dihadirkan dalam pengadilan.
Kuasa hukum RAL menyebut saat menandatangani berita acara perkara, RAL dalam kondisi tertekan.
Persidangan akan dilanjutkan hari ini Jumat 10 Juni 2016 dengan agenda pembacaan tuntutan.